Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja ke Korea Selatan untuk memperkuat kerjasama ekonomi di bidang industrialisasi dan investasi.
Dalam kunjungannya, Presiden didampingi Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menko Perekonomian Darmin Nasution, serta Kepala BKPM Franky Sibarani.
Direncanakan tujuh nota kesepahaman akan ditandatangani di tingkat menteri.
Sebagaimana dilansir cnnindonesia.com, Frankie menyatakan kunjungan ini akan meningkatkan kepercayaan investor negeri ginseng terhadap perbaikan iklim investasi di Indonesia.
Pasalnya, rasio investasi asal Korea Selatan mencapai 60 hingga 70%.
Dari data BKPM kuartal pertama 2016, Korsel berada di peringkat ke-6 dari daftar asal investasi dengan nilai mencapai 188 juta dolar Amerika atau sekitar 2,5 triliun rupiah.
Nilai tersebut terdiri dari 435 proyek dan menyerap hampir 28.500 tenaga kerja.